Halo, aduh ini sinyalnya hilang jelek di sini teh. Halo, halo.
avicom e ala wa anal salam basket e overcome pupu pepop naha ditutup sopona ih
Ih. Cenah dari taruh.
Ya, Mami. Ah, baru buka sarung udah tidur.
Mam, udah nih.
Harusnya dapet jatah malah tidur begini.
Aduh, aduh, aduh, Mami. Aduh.
Siapa sih yang teriak? Aku, Mam.
Nyangsang di bawah.
Masya Allah, Dedi. Berasa kecil sih, Mami. Aduh, tolong dong. Ah. Maaf, maaf, Dedi. Ayo, ayo.
Sih, ya ampun. Aduh, maaf Dedi, aku nggak sengaja. Udah nggak dikasih jatah di depak.
Lagian sih tidur sendiri-sendiri. Ah. Habis ngantuk sih, Dedi.
Emang kamu doang. Sarung udah kebuka nih. Ah. Iya kan capek, Dad.
Ya udah yuk, naik sono. Ngapain, Dad? Udah naik aja dulu. Ah, kayak risol gulingnya.
Aduh, teh manis.
Tidak sabar saya teh pengen mempersunting dirimu.
Eh, baru aja diomongin, bener ini mah jodoh ini mah.
Abah, angkat atuh teleponnya, gandeng, saya teh keur konsentrasi ini teh main catur.
Bray, teh manis.
Susah sama yang senang.
Assalamualaikum, Teh Manis.
Cuma mau dengerin suaranya Abah aja. Kangen soalnya.
Aduh, kenapa ini juga saya teh bingung, Teteh. Melihat benda apa pun berubah jadi muka Teteh.
Asal jangan lihat si Sardung aja. Susah dia mah tidak bisa berubah gitu weh.
Ih, kok ditutup?
Ratu endorse penuh penderitaan kalau sepi.
Selalu kangen sama si Akang Ewok. Teringat terus sama brewoknya euy.
Ih, penggoda iman pisan.
Sok atuh. Kita goda sejenak kalau begitu mah. Pasti dia juga kangen sama saya.
Hei, ada apa ini teh? Hah, bisik-bisik.
Susah melihat yang senang.
Abah teh jangan curang. Giliran Neng Raya bobogohan nggak boleh.
Ini mah ngaranna ta'aruf.
Tuh tinggali teh manis nelpon lagi buktinya.
Taruh dulu ya, brother. Assalamualaikum Teh Manis, panggiung nasi Jakarta, kumaha. Kenapa?
Telepon lagi, sudah gak kuat ya, pengen dengar suara saya lagi. OMG NE, oh my Gusti Anu Agung.
Ewok kangen juga sama Neng Keti. Aduh, blebeb pisan ya kita mani sinkron, euy, kayak telepati gitu.
Emang terpanggil saya untuk telepon Akang Ewok. Soalnya saya juga seribu kangen sama Akang.
Pedus, ieu mah ceket, brother. Hah? Astagfirullah.
Tidak, ini saya sangka telepon dari calon istri saya. Maaf ya, ceket.
Gitu, tega pisan. Tidak kangen, tidak rindu sama Neng Keti.
Halo? Halo, aduh ini sinyalnya hilang jelek di sini.
Nah, ditutup teleponnya. Ih.
Cenah dari ta'aruf.
Sakit hati digituin teh ih.
Tidak boleh menyerah.
Sang primadona Ratu Endorse tidak boleh menyerah.
Mr. Fuad, iya Neng Keti di dieu ratu endorse. Begini, saya teh ada ide, coba.
Terus bagaimana, Bu?
Ide Bu Kety itu memang.
Iklan herbal dengan moto cantik tahan lama.
Itu konsepnya sudah jadi, Bu.
Dan kami hanya pakai bintang iklan cewek.
Dan sayangnya kami tidak pakai bintang iklan laki-laki, Bu.
Idih, Mr. Fuad tidak pengertian.
Pisan.
Ini pasangan saya teh top pisan, tidak bakalan menyesal. Dia akan membuat hati semua perempuan bener-bener merinding begini karena ewoknya itu, brewoknya tuh aduh lagi happening pisan di mana-mana, sok tingali di TV-TV semua pada ewokan sekarang mah, oh, brewok di mana-mana.
Sok atuh percaya sama omongan Miss Cathy atuh ya. Soalnya kalau nggak pakai pasangan laki-laki mah udah ah, Cathy mah mundur wae ah, terjadi ah, mundur 1000 langkah, 1000 langkah, goodbye, goodbye ah gitu ah.
Aduh, Bu Keti tenang dulu. Bu Keti jangan marah. Nanti saya ada job lagi buat Bu Keti dan Akang Ewok. Dan rencananya kami akan pasangkan Bu Keti dan Akang Ewok.
Karena kali ini iklannya adalah.
Tentang obat penumbuh rambut, Bu. Gimana, Bu? Cocok kan?
Ah, eta dia blebeb, blebeb, blebeb, super blebeb eta mah idenya bener. Iya, Mr. Fuad, aduh cocok pisan pelebab. Iya, soalnya ini akan ewok, aduh, itu brewoknya siga karpet, permadani, euy, heeh, mulus pisan. Iya pasti cocok pisan. Dia juga pernah jadi iklan itu obat-obat kuat dulu.
Jadi udah bukan asing.
Lagi dia mah main sama kamera mah. Iya, cocok cocok pisan. Tapi konsepnya saya harus ikut ya. Saya harus ikut ya.
Ya, terus kalau menurut saya mah ya, dan biasanya itu apa saran saya mah to the max, to the top gitu ya, paling hits gitu ya. Sebaiknya mah iklan penumbuh dan pelebat rambut didahulukan gitu. Lagi ngetren, lagi happening pisan soalnya.
Tikungan ada bulu, ada bulu, ada bulu. Lagi dunia bulu sekarang mah.